Teteh sedang merundingkan ini teh masalah undangan hajat nanti Ranis menikah.
Ya Neng, jadi kita sudah memutuskan, sudah mantap minggu depan Ranis akan segera menikah. Waduh, berarti.
Lo lari ke mana lagi? Lo gak bisa lari ke mana-mana lagi. Semua anak
Aja juga gak peduli. Kalau lo, gue habisin.
Udahlah, please. Lo gak usah ganggu gue lagi.
Mon, lu ngapain ngurusin ikut campur gua? Ada urusan apa lo?
Lo sendiri masih aja gangguin anak anak aja.
Daripada lo bikin masalah sama anak-anak aja.
Lu harus bela sana.
Dia habis ketabrak.
Dan dia sekarang lagi dirawat di rumah sakit.
Dulu itu dia guru bela diri di Dojo Black Cobra.
Jadi mending lo tanya Alex aja sana.
Sebenarnya hubungannya mereka sama Bella itu apa sih?
Jenny dan Dakar ini mantannya Bella.
Ini masih sayang sama Bella sampai sekarang.
Makanya dia sempet marah banget sama gue.
Karena dipikir gue mau ngerebut Bella dari dia. Gue suka trik lo. Udah berkali-kali ya.
Lo ngaduin orang jahat sama orang jahat. Bagus. Gue juga sebenarnya nggak mikir ke situ sih.
Masalahnya Dhani Dakar ini juga temen gue.
Dan dulu dia nggak kayak gini.
Dan itu baik sebenarnya.
Tapi dia kayak gini gara-gara kecewa sama Bella.
Makasih banyak ya.
Apaan sih, Will?
Ya iyalah, itu kan tugas temen.
Eh iya, terus tadi kenapa lo gak ikutan futsal?
Gue lagi enak badan, Mon.
Gue cabut duluan ya.
Ray, Mondi, gue cabut duluan ya.
Thanks juga ya tadi udah mau bantuin.
Ban kempes nih.
Di sini banyak mobil yang parkir, Bang.
Gue cuma ganti ban mobil kok. Bukannya parkir.
Ya asal tahu diri aja, Bang.
Yang penting bayar parkir.
kemapa lagi sih
kemapa lagi sih
Pada parkir di sini, Bang.
Lu lihat gak sih?
Nih, ban mobil gua kempes.
Lu yang kena musibah.
Kenapa mesti gue yang harus rugi?
Udah bayar aja gak apa-apa.
Eh, lo denger ya. Lo jangan pungli ya.
Wah, si Oce bakalan kalah tuh.
Enggak, orang yang gede, lagian bisa berantem.
Lebih kita ngadu aja sama bos Lady.
Yoi.
Ada apa? Bos.
Terus kenapa nggak lo bantuin?
Orangnya gede, Bos. Serem lagi.
Udah gue bilang ya, gue tuh lagi ganti ban. Ah?
Lu masih pungli aja.
Sorry aja deh, gue gak mau berantem sama perempuan.
Lu denger gak sih?
Mendingan lo pulang aja, bersih-bersih rumah.
enggak enggak enggak
pemirsa disini aja
pemirsa gak apa apa
Kita di sini aja.
Mereka nggak apa-apa. Nggak apa-apa, Om. Siang, Dek. Ada apa ini? Nggak ada apa-apa kok, Pak.
Terus Om Bagas baru aja mau ganti.
Terus tiba-tiba aja ada preman datang gangguin kita.
Kalau emang udah selesai.
Tolong tinggalkan daerah ini.
karena daerah ini berbeda
Ini banyak premannya. Betul.
Nanti Ranis menikah.
Jadi kita.
Ranis akan segera menikah.
Berarti mulai minggu depan.
Gue sama Mondi bakal tinggal satu rumah sebagai kakak dan adik.
Gue mampu gak ya?
Tinggal bareng Raya sebagai adik.
Mama mau manggil tukang buat.
Buat ngecat rumahnya.
Biar bersih nanti pas pernikahan rumahnya nggih. Eh, punten.
Kalau masalah ngechat mah.
Julukannya Handy.
Kalau misalkan ngechat.
Nah, ikutan ya, Abah.
Mah kan waktu di Bandung.
Neng sama Abah suka ngecat rumah sendiri. Oh iya.
Sampai punya ayam ya.
Punya ayam, punya soang dicat.
Oke, sama si Neng tuh dulu.
Aduh, lucu banget.
Itu mah disuruh Abah.
Ya udah kalau gitu.
Aku juga ikutan ya, Ma.
Oh, jadi pada hobi ngejaya.
emang kita teteh sunnah
Gitu ya.
Saya juga mau ikutan ngechat ya.
Ih, si Aa kan baru sembuh.
Aa teh mau bantuin ngecat atuh.